Ayo anak-anak, tolong dengarkan Ustadz sebentar ya. Kalian tidak perlu rebutan meja ya.
Karena di mejanya masing-masing sudah ada nama kelompok kalian masing-masing. Coba dilihat dari.
Depan mejanya tuh. Coba Dilihat, dilihat, dilihat. Coba dilihat. Nih, trio Haikal, Asun, Ismail. Dilihat. Bu Yulis. Ibu Yulis. Pecinya, pecinya.
Kembali ke mejanya masing-masing ya, nggak usah pakai ribut. Baik, anak-anak, tolong dengarkan Ustadz.
Kalau memang kalian sudah menempati mejanya masing-masing ya. Tolong dengarkan, itu tandanya.
Hello, kalau gitu kita beli dulu. Tapi kita tuh dari tadi belum belanja apa-apa, Princess. Kamu cute banget. Ya udah sekarang kita belanja.

Udah diberesin lagi. Ah, kita berdua. Ya.
Ayam, ayam, ayam, ayam, ayam, ayam, ayam. Kok ayam semua sih? Nah, ini bebek. Nah, ini dia. Ini dia yang kita cari. Bebek nih.
Ntar dulu, ntar dulu. Ini ada entok, ada bebek. Kita harus milih salah satu. Entok bebek, entok bebek, entok.
Bang, kita mau beli bebek satu deh, Bang. Ya, silakan.
Wow, abang, abang, ini bebeknya nggak ada apa yang udah dipotong gitu.
Ah, soal motong gampang, asal mau nunggu sebentar. Ya udah. Ya udah deh, kita tunggu aja. Iya. Tapi Bang.
Yang bersih, jangan sampai ada kuman, yang higienis. Terus satu lagi, Bang, sebelum abang.
Potong, abang baca bismillah. Iya, Bang. Iya nggak, teman-teman?
Yaudah yuk kita duduk dulu.
Indra, Indra. Aduh, aduh.
Kamu di situ dulu deh.
Aku mau.
Ada apa?
Sobri, kamu ngapain sih di situ?
Ini semua gara-gara kalian, tau gak?
Ini tuh bekas kotoran.
Kotoran bebek tau nggak?
Wow. Eh, itu punya aku.
Itu Mami sungguh.
Itu punya aku juga.
Alhamdulillahirobbilalamin, Ustaz.
Semuanya sudah beres.
Kita tinggal nunggu anak anaknya datang aja berarti ya.
Sambil dicek Ustadz, siapa tahu ada yang kurang.
Mungkin dekorasinya atau perlengkapannya.
Ini udah aman semua ya?
Baris, baris, baris, baris.
Kelihatannya nih kalian semua memang niat banget jadi juara di acara cooking camp kali ini ya.
Nah, mudah-mudahan barang-barang yang kalian beli itu.
Sesuai dengan apa yang ada di resep.
Dan mudah-mudahan juga nggak ada yang tertinggal ya.

Insya Allah.
Kalau begitu sekarang.
Silahkan menempati mejanya masing-masing. Silahkan.
Pertahankan keinginan Ini meja sini.
Sih.
Kalian jangan selak-selak dong meja kita.
Kita duluan.
Lagi kita sing ke sini.
Sama.
Aduh, bukan. Princess Lia duluan tahu yang nempatin meja.
Ini.

Pakai rusuh, nggak pakai ribut. Ini mau masak ya, bukan mau demo. Astagfirullahaladzim. Ayo anak-anak, tolong dengarkan.
Ustadz sebentar ya. Kalian tidak perlu rebutan meja ya, karena di mejanya masing-masing sudah ada.
Nama kelompok kalian masing-masing. Coba dilihat dari depan mejanya tuh. Coba dilihat. Dilihat, dilihat.
Lihat. Nih, trio Haikal, Asun, Ismail. Lihat. Bu Yulis. Ibu Yulis.
Kembali ke mejanya masing-masing ya, nggak usah pakai ribut. Baik anak-anak, tolong dengarkan Ustadz.
Kalau memang kalian sudah menempati mejanya masing-masing ya. Tolong dengarkan. Itu tandanya.
Acara sesi memasak perlombaan.
Masak di Pondok Pesantren Kunanta bisa kita mulai. Baik, semuanya perhatian, tangan di atas semua.
Ya, nggak ada yang pegang apa pun di atas meja, tangannya di atas, ya. Tangan di atas semua. Tangan.
Di atas semua. Ayo, ayo, tangan di atas. Dalam hitungan ketiga, silakan dimulai. Semuanya.
Fokus dan konsentrasi, Ustadz akan memulai hitungannya. Satu. Kencangan dikit, Ustadz. Dua.
Semuanya harap fokus dan konsentrasi. Ustadz akan memulai hitungannya. Satu. Kencangan dikit, Ustadz.
Dua.
Permata indah hanya di dalam jiwa, bukan, bukan karena.
Harta kau kan jadi berharga. Hati yang mulia, itulah kuncinya. Waduh, aduh, aduh, Cilik emang sungguh hebat. Ya, kalau.
Gini terus mah kita bisa
Kamu motongnya kayak gitu sih, Sob? Ya.
Kita dimulai buka ikatan kepitingnya. Nanti baru cuci kepitingnya, oke?
Oke, udah sini. Ayo.
Tarik, tarik, tarik, tarik. Waduh.
Pakde ini lihat Pakde. Ini kejepit kaki kelingking saya kejepit kepiting.
Aduh, ini loh, Pak.
Ada kepiting di atas batu.
Belinya di Papua.
Untuk kepiting seperti itu.
Biar saya lah solusinya.
Pakde. Ayo Pakde.
Cabutin, Pak De. Aduh, sakit banget.
Udahlah, kita masak aja.
Ini aman kan? Aman, Pak De, makasih, Pak De.
Iya. Hati-hati dengan japit.
Lebih daripada yang lain.
Alhamdulillah ya, sesuatu.
Jenius, jadi nggak perlu ribet-ribet tuh kayak mereka.

Kok nggak ada?
Tahu tuh Ustazah Utami tuh.
Kalau ke toilet tuh lama banget.
Terus ini kapan mau dimulainya?
Nanti waktunya keburu habis loh.
Iya Ustazah, ini juga baru memulai kok.
Cantik-cantik dulu gitu.
Istirahat.
Sampai jumpa.